Ya, hampir satu bulan pengungkapan kasus kematian Brigadir Yosua di rumah dinas Irjen Ferdy Sambo belum juga terungkap.
Selain tim sus, beberapa lembaga juga mengawasi kasus ini.
Kenapa begitu lama dan banyak sekali bola liar yang berkeliaran dalam asumsi publik?
Bagaimana seharusnya kasus ini berjalan?
Kita akan bahas bersama, sudah bergabung secara virtual Akademisi Hukum Pidana Universitas Trisakti, Bapak Abdul Fikar Hajar.
Selamat siang, Pak Fikar.
Selamat siang, Mas. Sehat-sehat.
Sehat, alhamdulillah. Dan juga sudah bergabung bersama kami di studio pengacara keluarga Brigadir Yosua, Bang Kamarudin Simanjuntak.
Bang Kamar, terima kasih sudah hadir di studio, Bang Kamar.
Saya mungkin ingin ke Pak Fikar terlebih dahulu.
Pak Fikar, ini sudah hampir satu bulan pengungkapan kasus ini berjalan.
Kemudian Komnas HAM juga tentunya sudah melakukan beberapa pemeriksaan.
Bagaimana menurut Anda terkait dengan jalannya pengungkapan kasus ini sampai saat ini?
Tidak seperti kasus-kasus yang lain.
Ini agak memakan waktu yang agak lama.
Meskipun sebenarnya kalau dilihat dari kejadiannya kan jelas siapa yang melakukan penembakan kan jelas.
Di samping ada orangnya dan ada pengakuannya.
Mestinya dari pengakuan itu bisa digali banyak hal gitu.
Artinya bisa jadi penembakan itu.
Meskipun dilakukan oleh satu orang, tapi juga bisa melibatkan banyak pihak.
Nah, itu yang akan tergali dari keterangan siapa yang mengaku menembak atau siapa yang memang terbukti menembak.
Karena kalau dilihat dari motif kan di dalam pemberitaan tidak terlihat bahwa ada persoalan antara penembak dengan korban penembakannya.
Baradae dan siapa itu yang nembak ya.
Itu tidak terlihat ada persoalan persoalan yang bersifat pribadi dan sebagainya.
Karena itu tugasnya penyidik adalah menggali motif.
Motif itu meskipun si A sudah jelas menembak si B gitu ya, tetapi si A ini apa motifnya?
Itu yang akan mengungkap peristiwa yang sebenarnya.
Peristiwa yang sebenarnya dan juga sangat mungkin pemainnya melibatkan atau menyangkutkan.
Pihak-pihak lain ya di luar dua orang itu.
Oke, kemudian tadi dikatakan ini kan jalannya cukup lambat gitu ya, hampir satu bulan gitu, walaupun mungkin tadi malam sudah ditetapkan tersangka.
Tapi menurut Anda sebenarnya apa saja sih batu sandungan dalam pengungkapan kasus ini?
Ada hambatan yuridis, ada hambatan psikologis.
Saya kira yang paling dominan ini adalah hambatan psikologis.
Terjadi pada satu institusi gitu, ya kan? Polisi menembak polisi.
Nah, itu yang kelihatannya seperti itu.
Nah, persoalannya ada persoalan apa antara korban penembakan dengan yang menembak?
Nah, kalau itu mungkin jelas ya akan cepat.
Tapi di balik persoalan itu ada apa?
Nah, itu yang saya kira menjadikan penyidikan ini menjadi lama.
Menjadi lama dan satu sisi, di sisi yang lain para penyidik.
Tidak secara tegas dan cepat gitu menentukan langkah-langkahnya.
Dan ini pasti itu tadi saya bilang ada hambatan hierarkis dan ada hambatan psikologis.
Karena kejadiannya terjadi di rumah salah seorang pejabat Polri juga kan.
Karena itu tadi saya bilang apa, selain hambatan teknis juga ada hambatan psikologis.
Oke, jadi ada beberapa hambatan, tapi tentu tadi dikatakan gitu ya.
Belum terungkap apabila memang nantinya motif dari pelaku penembakan terhadap korban.
Mungkin kita bisa konfirmasi ke Bang Kamar.
Bang Kamar, mungkin bisa dijelaskan gitu ya dari keterangan keluarga.
Bagaimana hubungan antara Brigadir Yosua dan juga Barada E sebelum kejadian ada kejadian yang diduga tembak menembak ini?
Brigadir Yosua dengan Baradae ya, selama ini tidak ada masalah.
Yang bermasalah dengan skuad lama.
Dan Barada 2E ini skuad baru.
Skuad lama ini berarti tim yang sudah lama.
Yang sudah lama.
Kemudian Barada 2 ini saya tidak yakin dia ini bisa mempergunakan senjatanya para jenderal.
Karena sepengetahuan saya itu berdasarkan penelusuran saya kepada teman-teman saya sudah jenderal.
Itu senjatanya minimal Brigjen.
Senjata yang digunakan pelaku saat itu.
Glock itu ya, atau Glock itu 17 itu ya.
Maka harus diuji dulu, diperiksa dulu apakah Bharada E ini pernah uji psikologi dari Mabes Polri untuk bisa memakai senjata apa tidak.
Dia berwenang atau tidak untuk itu.
Kemudian senjata itu tercatat atas nama dia tidak.
Jangan dia misalnya dalam tanda petik kita duga diberi uang misalnya berapa miliar, lalu dia mengaku-ngaku.
Jangan sampai seperti itu.
Maka semua keluarga daripada.
Bharada Due ini dengan menggunakan prinsip azas praduga tak bersalah, tetap harus diperiksa rekening-rekeningnya.
Baik kepada Brada 2E, kalau sekiranya dia sudah punya istri kepada istrinya atau lingkungan keluarganya.
Untuk mengklirkan ini.
Karena yang saya pahami, Barada 2E itu belum memegang senjata.
Seperti itu ya.
Maka harus diperiksa dia.
Kapan dia uji psikologi?
Kemudian apakah ada sertifikasinya atau tidak? Uji kelayakannya untuk pegang senjata itu kan begitu.
Nah, dan kenapa dia berada 2E bisa pegang senjatanya para jenderal kan begitu.
Karena teman saya jenderal saya wawancarai, saya setelah direktur baru pegang senjata model begitu.
Tapi itu kan harus diuji semua.
Nah, kemudian yang menjadi permasalahan hari ini.
Kita lihat tadi di televisi, Bapak Ferdy Sambo datang sebagai Kadif Propam.
Bukan sebagai saksi yang mau dimintai keterangan.
Kenapa saya katakan dia datang sebagai Kadif Propam?
Itu tuh kelihatan tuh gambarnya kan.
Dia menggunakan baju Kadipropam, katanya sudah nonaktif.
Lengkap ya Pak?
Dia berseragam lengkap dengan list merah di sini semua dengan pangkat-pangkatnya.
Kemudian dia sebagai mantan direktur tindak pidana umum.
Kadif Propam yang masih menggunakan baju yang seragam lengkap.
Diantar oleh mulai dari Bintara, perwira pertama sampai perwira menengah senior.
Ada tadi Kombes saya lihat di situ.
Ini mau diperiksa atau lagi dalam rangka menjalankan tugas ke sana?
Ini kan bagaimana apa namanya mantan anak buah di Pidum Polri memeriksa Kadif Propam.
Lengkap dengan seragamnya.
Dan dikawal penuh oleh para ajudan.
Apa mereka mampu secara psikologis gitu loh.
Jadi ini apa namanya merupakan dagelan juga.
Kata Pak Kapolri dia sudah di apa?
Kapolri sudah dinonaktifkan.
Kemudian karena kita keberatan dia masih Kasatgas, baru dinonaktifkan lagi menyusul gitu dari Satgas Merah Putih.
Saya datang sebagai itu tuh kelihatan tuh.
Datang sebagai saksi berpakaian Kadipropam.
Ini maksudnya apa sih gitu loh.
Artinya akan ada konsekuensi psikologis gitu ya Pak?
Dengan seragam ini nantinya.
Kalau misalnya yang memeriksa misalnya brigadir, penyidik pembantu misalnya.
Seperti yang memeriksa saya misalnya, atau inspektur 2 misalnya.
Melihat dia sebagai Kadif Propam yang diperiksa.
Apa kumisnya masih bisa berdiri?
Macam saya kan gitu.
Kalau saya memeriksa sih tidak ada pengaruh.
Tapi kalau yang meriksa itu.
Namanya anggota Polri yang dirtipidum.
Selain mantan anak buah.
Dia memeriksa Kadipropam.
Ini kan sulit mendapatkan objektivitas.
Oleh karena itu, saya juga minta kepada Bapak Ferdy Sambo.
Udah ikhlaskan aja Bapak diperiksa sebagai saksi.
Jangan Bapak dimintai keterangan sebagai Kadif Propam.
Bang Kamar, ini mungkin balik lagi ke hubungan antara almarhum dengan pelaku.
Yang sudah dijadikan tersangka tadi malam.
Tadi Anda katakan hubungannya baik-baik saja.
Tapi mungkin cerita dari mungkin almarhum kepada keluarga.
Ini siapa-siapa saja yang mungkin pernah berkonflik.
Atau mungkin dirasa tidak suka dengan almarhum.
Kalau almarhum cerita kepada ayah ibunya.
Bapak Ferdy Sambo ini sudah dianggap ayahnya atau bapaknya.
Jadi baik ya Pak hubungannya?
Dengan Ibu Putri? Demikian juga ibu.
Namun kepada sang kekasih dikatakan.
Yaitu skuad lama.
Yaitu selalu melaporkan yang enggak-enggak kepada Bapak.
Jadi diadu domba gitu loh.
Jadi secara faktor kecemburuan. Alasannya, Pak? Tidak sukanya karena apa?
Karena bapak dan ibu jauh lebih sayang kepada anak ini, almarhum ini.
Karena dia terampil.
Seperti saya katakan tadi.
Bahkan dia mengantarkan sesuatu aja kepada orang-orang yang mereka percaya.
Misalnya kepada rohaniawan.
Yang ternama itu di Indonesia.
Dia yang disuruh.
Demikian juga adiknya kebagian berkat.
Adiknya padahal tidak kerja di Propam.
Adiknya itu kerja di Yanma Polri.
Tapi kebagian berkat dari Ibu Putri.
Artinya kan hubungan ini kan sangat bagus.
Tetapi si pengancam ini mengatakan.
Gara-gara kau ibu sakit.
Nah, ini yang menjadi tanda petik yang harus di underline.
Sakit apa ibu ini sehingga orang ini mengancam atas nama ibu?
Kemudian di hari pembantaian itu.
Kan mereka kan pulang jam 10.58 dari Magelang.
Perkiraan pergeseran itu kan 7 jam.
Sampai 7,5 jam.
tapi menurut ibu
Tapi menurut informasi dari Komnas HAM.
Jam 3 katanya sudah sampai di.
Di Duren 3 kan?
Kecepatan berapa mereka?
Ada nggak transit kan begitu.
Ini kan tindak pidana selalu berbicara tentang.
Kemudian itu kan hari kerja.
Kenapa Bapak Perdisambo juga ada ke rumah?
Bahkan dia duluan kalau nggak salah katanya kan.
Ini kan jam kerja.
Sedangkan si bapak ini sudah peluang.
Sudah pulang duluan naik pesawat dari.
Ada apa Bapak di rumah?
Jadi nggak sampainya katanya hampir bersamaan.
Menurut CCTV-nya.
Komnas HAM kan begitu.
Ini kan harus digali.
Kenapa pada saat jam kerja?
Si bapak ada di rumah.
Ini juga harus diperiksa.
Apakah ini CCTV benaran atau
Kemudian kalau mereka pulangnya itu.
Apa masuk akal?
Sedangkan standarisasi untuk kecepatan pejabat berkendara itu adalah.
Km kalau jalan tol.
Kalau dia berangkat misalnya.
Magelang, atau kurang lebih kita bulatkan jam 11.
Ancaman di Magelang tanggal 7 Juli 2022, coba perluas apa itu tempus delicti dan locus delictinya. Jangan-jangan yang menjawab jawab.
Handphone ini bukan lagi almarhum, tetapi orang lain. Karena kenyataannya handphone daripada almarhum ini, 3 unit handphone dengan 4 nomor itu sudah diretas. Makanya bisa diblokir kepada keluarga. Dan handphone ayah ibunya maupun handphone kakak adiknya semua diblokir. Selain itu handphone
Ayah ibunya maupun adiknya itu juga diretas juga. Kalau ini cuma tembak menembak di antara para ajudan, untuk apa sampai sejauh itu mereka lakukan? Belum lagi CCTV yang kesambar, tiba-tiba kemudian penurunan apa itu dekorder dan sebagainya.

Tersangka. Saya menghitung minimal 9. Minimal 9. Baik, ini menurut kuasa hukum keluarga minimal 9. Mungkin Pak Fikar komentarnya seperti apa, tapi di

cukup lama mungkin karena itu tadi ada hambatan
Pemeriksaan. Mungkin komentarnya Pak Fikar seperti apa? Ya, yang ditetapkan sebagai tersangka itu jelas pelaku langsung ya. Nah, apa motifnya itu yang mungkin bisa menambah tersangkanya. Hampir satu bulan ya, kelamaan tidak Pak? Penetapan ini? Ya lama lah. Ya kalau menurut saya cukup lama itu ya. Cukup lama, mungkin karena itu tadi ada hambatan psikologis ya. Dalam pengertian ini terjadi di satu institusi penegak hukum juga gitu.
Yang menjadi penyidiknya penegak hukum itu juga kan begitu.
Kalau penyidiknya penegak hukum yang lain, mungkin akan lain juga ceritanya kan begitu.
Nah, itu yang bikin lama kalau saya ada hambatan psikologis dan hierarkis juga mungkin.
Ya, hierarkis artinya jenjang jabatan juga itu mempengaruhi gitu.
Nah, karena itu agak lamban.
Terus terang aja ini agak lamban penyidikannya.
Jadi kalau kembali kepada siapa lagi yang mungkin jadi tersangka, ya ini sebenarnya bisa digali dari orang yang sudah ditetapkan dari jadi tersangka sekarang ini.
Kalau dia yang pelaku langsung penembakan, ya, sangat mungkin umpamanya dari motif yang digali oleh penyidik itu bisa hadir atau bisa tersangkut beberapa orang lain.
Yang jadi kejahatannya kan adalah penembakan itu.
Dan yang sudah ditangkap, yang sudah mengaku ini kan satu orang yang menembak itu.
Nah, sekarang tinggal itu tadi tuh saya bilang.
Motif ini akan bisa mengembangkan ada berapa tersangka sebenarnya yang menghendaki kematian Baradae ini.
Nah, itu yang harus digali.
Ya, lepas dari kejahatannya apa ya.
Tetapi pasti ada semacam dalam tanda kutip konspirasi gitu.
Ya, ada beberapa.
Pihak yang kemudian eksekutornya adalah Baradae.
Tergantung nanti pengakuan dari Baradae.
Sejauh mana Baradae itu punya hubungan dengan korban.
Memungkinkan nggak hubungan itu kemudian mengakibatkan Bharada E ini harus menembak korban gitu.
Kalau hubungannya biasa-biasa saja kan juga menjadi mengherankan kan.
Umpamanya tidak ada.
Soal hutang piutang, tidak ada rebutan kekasih, tidak ada rebutan usaha dan sebagainya.
Nah, tidak ada motif-motif yang itu.
Nah, itu juga itulah yang menurut saya bisa dikembangkan.
Sangat mungkin Baradae itu cuma bagian saja dari satu konspirasi yang tidak hanya satu orang.
Oke, saya mau kembali ke Bang Kamar.
Bang Kamar, ini kan dugaannya kepada klien Anda adalah adanya pelecehan seksual.
Mungkin dari keterangan keluarga.
Yang sudah Anda himpun hubungan sebelumnya antara korban dengan Ibu Putri.
Memang sedekat apa sampai akhirnya mungkin ada dugaan atau ada tuduhan adanya pelecehan seksual?
Jadi kalau laporan daripada almarhum kepada ibundanya.
Bapak Ferdy Sambo itu dianggap bapaknya atau ayahnya.
Karena kami orang Batak itu kan selalu begitu.
Saya hanya ibu yang melahirkan di perantauan, cari ibu apa itu Indung Semang kan begitu ya.
Atau ibu lanjutan kan begitu.
Demikian juga untuk Ibu Putri.
Ibu Putri ini juga dianggap ibunya.
Bahkan selalu diceritakan kebaikannya, tidak pernah ada diceritakan yang buruk.
Apa aja tuh, Bang?
Kebaikannya misalnya dia dipercaya dalam banyak hal.
Kemudian bahkan adiknya pun kebagian berkat juga dapat atensi.
Misalnya adiknya itu akan diurus kepindahannya dari Yanma Polri ke Polda Jambi supaya dekat orang tua.
Ada pemberian hadiah berupa uang 5 juta di tanggal 1 Juli.
Diberikan juga hadiah dompet Pedro.
Itu dari Ibu Putri?
Dari Ibu Putri.
Artinya kan ini kan mereka dekat.
Tetapi ini kan ada tukang gosip.
Tukang gosip seperti kita lihat kemarin itu.
Katanya aroma parfumnya sama, kata pengacaranya tuh.
Itu kan didapat dari squad lama ini kan gitu.
Yang suka mengadu domba ini kan gitu.
Kemudian katanya pernah memakai parfum ibu.
Ini kan dalil tanpa bukti.
Tapi memang apabila orang tidak dalam keadaan mood mendapatkan bisikan-bisikan setan seperti ini.
Orang juga bisa emosi terpancing.
Kalau tidak dalam keadaan stabil bisa terhasut tokan.
Tetapi kalau kita pakai logika.
Dia terbaik dari Jambi masuk ke Subdit 3 Pidum Polri.
Dia terbaik di mata Pak Ferdy Sambo.
Diangkat jadi ajudan.
Kalau dibawa jadi ajudan kan berarti orangnya dipercaya.
Menurut penilaian Bapak Brigjen.
Waktu itu kan dia masih Brigjen.
Yaitu Dirtipidum Polri.
Kemudian cekatan dan terbaik dimasukkan per tanggal 1 Juli jadi Satgas Merah Putih.
Per 1 Juli 2025.
Artinya kan tidak semua Polri bisa masuk Satgas Merah Putih.
Lalu kenapa dia setelah mati?
Atau setelah dibantai.
Ini yang harus diusut oleh penyidik.
Karena hari ini Bapak Ferdy Sambo bukan datang sebagai saksi.
Tetapi dia datang ke Pidum Polri sebagai Kadif Propam.
Lengkap dengan pangkat-pangkatnya Jenderal Bintang 2.
Lengkap dengan list merahnya, dia pejabat utama.
Lengkap dengan pengawalan ajudan mulai dari Bintara sampai Kombes Pol.
Dari Propam semua.
Apa ada nyali penyidik pemeriksa ini?
Inilah yang harusnya dilucuti dulu.
Dan Pak Sambo juga harus sadar.
Pakai baju batik dulu ke.
Kalau bapak tidak bersalah.
Nanti dikembalikan juga hak-haknya.
Gitu loh kira-kira. Oke, baik. Mungkin saya ingin kembali ke Pak Fikar.
Seperti balik lagi kita lihat.
Hari ini mungkin update-nya sudah ada tersangka baru.
Walaupun mungkin agak telat.
Seperti itu ya, hampir satu bulan.
Bagaimana kemudian Anda melihat kelanjutan dari jalannya pengungkapan kasus ini ke depan?
Penetapan seseorang sebagai tersangka itu.
Hukum acara kan sudah jelas.
Minimal ada dua alat bukti.
Alat bukti yang membuktikan bahwa seseorang itu memang sebagai pelaku kejahatan.
Ya, ini sekarang baru ada satu menuju dua.
Belum, dua juga belum kan.
Artinya sampai sekarang penyidik ini.
Meskipun menurut kita masyarakat.
Sudah banyak bukti yang bisa menjadi dasar bagi kepolisian menetapkan siapa saja menjadi tersangka.
Tetapi dari pertimbangan penegak hukum.
Dalam hal ini kepolisian.
Menjadi sangat mungkin itu belum cukup.
Belum cukup meyakinkan.
Meskipun umpamanya dari penglihatan kita dua.
Alat bukti itu udah cukup gitu.
Aturan juga jelas kan.
Minimal ada dua alat bukti.
Seorang bisa ditempatkan sebagai tersangka, kan gitu kan?
Nah, itu kan jelas gitu.
Nah, tapi itu tadi.
Di atas dua alat bukti itu ada kebijakan.
Nah, kebijakan inilah yang menentukan apakah seseorang itu bisa jadi tersangka atau tidak.
Meskipun sudah ada dua alat bukti.
Jadi ada hak subjektif penyidiknya.
Untuk menetapkan atau tidak menetapkan seorang sebagai tersangka.
Meskipun secara aturan pembuktian.
Sudah memenuhi syarat.
Ini kan bisa terjadi karena ada hambatan psikologis.
Ada hambatan hierarkis.
Ada hambatan macam-macam.
Meskipun secara yuridis.
Tidak ada hambatan sebenarnya.
Karena sudah memenuhi unsur unsurnya.
Atau sudah memenuhi pembuktiannya.
Mestinya semua hambatan itu bisa diterajang oleh hukum.
Artinya hukum itu harus di atas segala-galanya. Gitu. Jadi apa? Nah,
Karena itu pentingnya.
Kalau dalam satu kejadian itu.
Yang menyangkut orang orang yang menduduki jabatan.
Jabatannya itu dicopot dulu.
Agar penyidik itu bisa bertindak adil.
Bisa melakukan upaya upaya tindakan tindakan pada siapa pun.
Karena sudah tidak ada lagi jabatannya.
Mestinya seperti itu.
Oke, saya mungkin ingin kembali ke Bang Kamar.
Bang Kamar, ini kan kita lihat hambatannya banyak sekali.
Sulit, bisa dibilang seperti itu mengungkap kasus ini.
Seberapa optimistis Anda kemudian bisa mengawal kasus ini sampai terang benderang?
Dan apa strategi mungkin selanjutnya yang akan Anda lakukan dari keluarga?
Karena berdasarkan masa lalu saya sejak di kandungan ibu saya.
Apa pun yang saya kerjakan, saya yakin akan berhasil.
Bersama Tuhan ya.
Maka apabila misalnya orang-orang ini masih bermain-main.
Tuhan lihat loh.
Maka oleh karena itu jangan pancing-pancing amarah Tuhan.
Para pelaku sadar dan bertobat.
Kemudian para penyidik jangan mempermainkan hukum.
Karena taruhannya terlalu besar.
Taruhannya adalah institusi Polri.
Yang kedua, Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Oleh karena itu saya berulang kali mengatakan.
Jangan kita korbankan institusi yang lebih besar yaitu Polri.
Dan negara hanya karena ulah satu dua orang yang ugal-ugalan mengurus negara ini.
Lebih bagus yang satu dua orang ini kita hukum dia.
Kita selamatkan institusi atau kepentingan yang lebih besar.
Yaitu mengedepankan kepentingan umum.
Saya sudah memberikan bukti yang sangat banyak.
Dengan 11 orang saksi.
Itu sudah memenuhi pasal 184 KUHP.
Ditambah alat bukti lain.
Itu juga bukti berdasarkan Undang-Undang ITE.
Yaitu tentang pengancaman pembunuhan yang beruntun.
Kemudian ada bukti lainnya berupa akta notaris.
Yaitu hasil catatan visum et repertum dan autopsi ulang.
Kemudian apa namanya ditambah-tambah bukti-bukti lainnya lagi.
Tentu polisi tinggal melengkapi.
Apa itu keterangan ahli atau pendapat ahli.
Kemudian melihat petunjuk.
Ada nggak persesuaian?
Ditambah dengan keterangan daripada pelaku atau tersangka misalnya calon terdakwa ya.
Itu sudah cukup menetapkan ini sejak di hari pertama menjadi tersangka.
Di hari pertama itu harusnya mereka sudah bisa melakukan penangkapan.
Ditangkaplah semua orang yang ada di rumah dinas itu.
Diperiksa dia secara terpisah.
Maka itu keterangannya pasti tidak sama.
Tapi karena terlalu lama mereka merancang skenario ini.
Dari tanggal 8 Juli sampai dengan sekarang.
Mereka bikin skenario-skenario yang tidak terjadi.
Sehingga lupa dia menghafal skenario itu.
Sehingga ketika saya keluarkan satu persatu buktinya.
Dia terus berganti keterangan.
Menyesuaikan dengan bukti yang saya keluarkan.
Saya katakan pembunuhan terencana.
Mereka bilang tembak menembak.
Atau lebih dulu.
Saya keluarkan bukti ditembak dari belakang.
Tembus ke hidung.
Mereka bilang, oh setelah dia apa itu terkapar.
Saya tembak lagi dari jarak dekat.
Nah, ini yang membuat dia jadi terjerat.
Karena dia menyesuaikan dengan bukti saya.
Kemudian sekarang saya keluarkan lagi bukti.
Kemudian pergelangan tangannya dipatahin.
Kemudian bahunya ada luka terbuka.
Kemudian di pergelangan kaki ditembak. Nah.
Akhirnya disesuaikan lagi.
Keterangannya, oh kami bergulat dulu.
Setelah bergulat baru tembak menembak kan itu.
Artinya berulang terus dia berganti keterangan.
Jadi gali bohong tutup bohong kan.
Tentu kita berdoa dan sambil kita kawal ya, Bang.
Kasus ini supaya terang benderang.
Saya yakin harus tertangkap semua.
Amin. Kita doakan bersama, Bang, kita kawal.
Terima kasih Bang Kamarudin Simanjuntak.
Kuasa hukum Brigadir J.
Dan juga Pak Fikar.
Terima kasih sudah bergabung dan memberikan keterangan kepada kami.
Terima kasih, selamat beraktivitas kembali, Pak.
Saya Tuhan berkati ya.
Baik, dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali, tetaplah bersama kami. CNN Indonesia.